Ke kantor DPRD, polisi dilarang masuk ke kantor bupati gitu. Apa yang terjadi? Polisinya tidak datang, demonstrasinya anarkis, pegawai-pegawai kewalahan di kantor bupati, di kantor itu dirusak semua. Lalu sesudah itu apa yang terjadi? Itu karena demokrasi. Kata.
Itu ya salah Anda katanya, saya kan hanya usul gitu. Nah, tidak boleh lagi besok ada orang saya hanya usul gitu. Pokoknya harus diantisipasi kalau melanggar hukum ya ditegakkan hukum kepadanya gitu. Kan tidak, saya kira akan lebih bagus ya, akan lebih bagus hukum itu ditegakkan kepada siapa pun yang melanggar hukum.
Agar ketertiban itu terjamin gitu. Meskipun dianggap sering kali Pak Mahfud, undang-undang ITE yang diobral itu untuk mengkriminalkan orang katanya Pak Mahfud. Itu bagaimana Anda menjawab itu? Termasuk juga ujungnya adalah pemerintah disebut berbau-bau otoritarianisme sekarang, Pak. Ya sejak dulu kan selalu.
Begitu. Bung Karno dulu juga mengeluarkan undang-undang darurat sering, Bung Karno, Pak Harto juga mengeluarkan begitu. Semua perintah selalu dituju dengan menggunakan undang-undang untuk membungkam. Tapi itu tidak apa-apa karena saya juga dulu begitu. Saya dulu ngeritik siapa saja kalau pemerintah itu tidak benar. Nah sekarang dikritik.
Pikir tidak apa-apa. Pemerintah harus tetap pada tugasnya, ya, agar negara ini aman. Anda bayangkan begini coba, kalau misalnya seperti di Sarinah itu ada dua halte bis dibakar. Atas nama demokrasi apakah tidak ditangkap?
babak belur luka kejaran itu ketangkap
tapi untung nggak dihajar apa diperluan
Dituduhkan waktu itu pemerintah. Itu pemerintah harus dibongkar ini secepatnya. Nah itu kan sudah itu pemerintah besok paginya ngomongkan nanti jam 1 akan diumumkan apa yang terjadi sebenarnya.

Tahu siapa ketemu siapa, ngomong apa, di mana, itu semuanya ada. Sebelum ada penangkapan, Anda mengatakan ada pelaku lapangan, ada aktornya, aktornya ada dua. Nah, ini.
Kemudian Pak, soal menunggangi aktor-aktor ini menjadi bola liar politik Pak, karena setelah disebutkan pemerintah tidak menyebutkan siapa sebetulnya, bahkan ditantang sebut saja sebetulnya siapa yang menunggangi kalau memang ada begitu. Bagaimana jawaban Anda Pak? Nah, kalau nyebut orang sebelum ditangkap, sebelum dipanggil polisi kan tidak boleh. Sekarang kan udah banyak yang ditangkap, yang dipanggil. Bukan hanya di Jakarta, di berbagai daerah. Ya itu jawabannya. Kalau saya suruh nyebut orang yang belum tangkap tidak boleh, bisa jadi masalah. Secara hukum tidak boleh. Bagaimana Anda bilang kok tidak ada yang ditangkap hanya bilang, itu yang ditangkap sekarang di Jakarta 8 orang. Gitu. Oke. Jadi tidak menyebut nama, tapi kemudian
Yang terjadi di proses hari ini itulah yang kemudian dimaksud oleh pemerintah, Pak Mahfud? Oh, pasti dong. Sebelum ditangkap kita kan sebentar lagi akan ada orang ditangkap. Karena itu berdasar laporan intelijen. Ya, kita udah punya semua apa yang
Dilakukan baik melalui medsos maupun melalui pertemuan-pertemuan dan pidato-pidato arahan-arahan. Mungkin ini coba kalau saya bercerita ini ya, kalau saya bercerita ini ada yang pasti gamang ini. Ini ada orang bercerita begini nih, tokoh besar. Ketika terjadi demo tanggal 8 itu ketangkap suaranya ketika dia ditelepon oleh anak buahnya di sebuah daerah. Pak, gimana ini kita mulai nih, demo sudah bergerak, bagaimana kita mulai beraksi?
Bentar lagi nunggu airnya kita gulingkan pemerintah ini, ada yang mengatakan begitu. Nah sekarang ini kan serba canggih dan itu alat-alat begitu negara itu punya. Ya, alat negara punya alat-alat yang seperti itu dan itu dibenarkan oleh undang-undang untuk punya hal seperti itu gitu. Ketika kita melihat gerak-gerik seseorang mencurigakan, lalu dibuat prosedur.
Yang ini coba disadap nih, menerima telepon dari siapa, jam berapa, dan sebagainya. Nah, yang seperti ini kita tahu siapa yang kemudian dalam satu pertemuan membagi uang sekian, ini kasihkan ini, kasihkan ini, bergeraknya dari sana, ini cari martir di sana, dan sebagainya. Ya kita tahulah, masa kita mau sembarangan. Nah, oleh sebab itu tidak, saya sudah bilang sejak awal, jangan tanya, minta ke saya nyebut orangnya, nanti aja lihat satu.
Tidak boleh negara itu membiarkan anarkisme, tapi harus toleran terhadap setiap aspirasi. Saya kira yang kita lakukan itu, gitu. Kalau kita tidak melakukan penangkapan, penghalangan terhadap itu pasti chaos. Nah, kalau chaos itu berbahaya. Tadi malam di sebuah stasiun televisi saya sudah mengatakan ada sebuah kaidah fikihiyah gitu yang dikemukakan oleh Ibn Taimiyah, situna sanawat bi imamin jahil afdalu min lailatin aw min sa'atin bila imam. 60 tahun kamu punya pemerintah yang jelek, kurang baik, tidak
Sempurna. Itu jauh lebih baik daripada satu jam aja kamu tidak punya pemerintah yang bekerja. Karena kalau pemerintah tidak bekerja,
itu sudah ditahan sebagai tersangka
Melakukan perlawanan karena untuk menjaga stabilitas keamanan saat itu. Begitu maksud Anda, Pak Mahfud? Bukan melakukan perlawanan, melakukan pengamanan. Kalau pemerintah masa melawan, itu mengamankan namanya. Oke. Iya, betul. Ya. Betul. Baik, Pak Mahfud MD. Ini untuk mengamankan situasi, mereka itu harus ditindak. Dan kan nyatanya itu terlihat ya, secara kasat mata pengacau itu. Kan sudah jelas ketika ditangkap, ketika mereka membuat kekacauan. Itu yang di Banten itu ada yang di Banten itu botol kaca dilempar ke muka seorang polisi, polisinya babak belur, luka, kejar anak itu ketangkep, tapi untung nggak dihajar.
Kalau tidak salah sekarang ini 177 orang dari ratusan orang itu yang kemudian terbukti, bisa dibuktikan gitu dengan alatnya, ada videonya, kemudian di berita acara itu sudah ditahan sekarang sebagai tersangka karena memang melakukan itu gitu. Oke, baik Pak Mahfud, itu tadi adalah jawaban dari
Pak Mahfud melihat.
Atau terkait aksi demonstrasi.
Yang terjadi belakangan terutama di
Satu tahun pemerintahan.
Di segmen berikutnya Pak, kita jeda terlebih dahulu, kita akan bicara.
Pilkada serentak, Pak. Ini juga masih banyak yang khawatir, Pak.
Pemerintah tetap mau jalan terus.
Tapi kemudian COVID masih tinggi.
Tapi kita bahas nanti Pak Mahfud usai jeda berikut.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Saya masih bersama Pak Mahfud MD.
Menko Polhukam Republik.
Indonesia. Pak Mahfud.
Saya masih ingat ketika.
Kampanye Pak Presiden Jokowi itu.
Menawarkan 5 program, Pak.
Di bidang penegakan hukum.
Di antaranya yang kami catat adalah soal.
Sistem hukum bebas korupsi, bermartabat.
Terpercaya melanjutkan reformasi sistem penegakan hukum.
Meningkatkan pencegahan dan pemberantasan.
Tindak pidana korupsi, penghormatan.
Dan pemulihan HAM dan juga.
Budaya sadar hukum, Pak. Tapi kalau kita bicara saja, Pak.
Dari kasus Joko Chandra yang kemudian.
Memantik reaksi dan sorotan publik.
Yang begitu tinggi.
Ini melibatkan aparat penegak hukum, Pak.
Dengan kondisi demikian Pak, bagaimana bisa
Mewujudkan mimpi presiden tadi itu, Pak?
Nah, justru itu ya.
Dalam rangka mewujudkan mimpi.
Untuk membangun hukum, menegakkan hukum.
Joko Chandra itu seharusnya.
Menjadi pujian loh prestasi pemerintah.
Lari sudah 12 tahun.
Sudah lewat beberapa presiden.
Dia lari, baru sekarang ditangkap.
Dulu orang mengatakan ketika Joko Chandra.
Muncul waktu itu.
Menko Polhukam itu tidak bakalan.
Mampu, paling dilepas lagi. Dia.
Sesudah itu kita tangkap.
Nah, lalu anak.
Dari tangkapan itu.
Anak dari tangkapan itu lalu lahir.
Lahir tersangka Anita Kolopaking.
Lahir Tommy Sumardi.
Tersangka. Lalu ada dua jenderal.
Apakah ini mau dianggap problem?
Bukankah memang ini yang diinginkan oleh
Itu kalau mau bicara penegakan hukum kok.
Dianggap sebagai kegagalan.
Sebelum itu Anda tahu.
Sesudah 17 tahun gitu.
Dulu nggak ada orang peduli, sekarang.
Artinya apa? Lalu orang.
Kalau mau nyalakan itu.
Itu kok bisa terjadi orang surga?
Pada saat terjadi itu kan sudah lama.
Kita justru yang menyelesaikan.
Siapa yang terlibat.
Kalau ada di polisi, kita selesaikan polisinya.
Ada di kejaksaan, kita selesaikan.
Kejaksaannya. Tapi Anda.
Korupsi di pengadilan.
Itu di luar urusan.
Di luar urusan pemerintah.
Sekarang ini kan orang, wah, penegakan hukum ini macam.
Oh, kepada koruptor dibebaskan semua itu.
Urusan Mahkamah Agung, bukan.
Mahkamah Agung itu adalah lembaga.
Tersendiri yang menurut konstitusi.
Merupakan lembaga negara yang terpisah.
Dari kekuasaan pemerintahan.
Terpisah dari presiden.
Mengajukan ke pengadilan korupsi.
Pemerintah bisa memotong tangannya sendiri.
Sekarang ini. Dulu coba saya ingin tahu.
Kita ambil meskipun tangan kita masukkan.
Ke penjara sudah 4 orang.
Sekarang divonis hukuman seumur hidup.
Dua lagi karena.
Sidangnya ditunda. Sebentar lagi.
Juga akan sama hukumannya.
Terus gimana caranya?
Caranya apakah penegakan hukum itu
Artinya melupakan yang lama.
Kan tidak juga.
Ingin saya sampaikan sebagai jawaban.
Bukan dengan maksud untuk mengatakan.
Sekarang ini penegakan hukum sudah bagus.
Enggak. Tetapi bahwa.
Kalau saya sih katakannya.
Bulan sih, karena kita kan.
Bulan di tengah.
Itu kan tidak bisa bekerja apa-apa ya.
Sejak bulan pertengahan Maret.
Sampai pertengahan Juni itu kan tidak bisa.
Keluar sama sekali.
Jadi kita mulainya bekerja di akhir Oktober.
Lalu bulan Maret, Mei, Maret.
April, Mei tidak bisa.
Apa-apa kira-kira 10 bulan.
Aja lah yang bisa bekerja.
Meskipun sampai sekarang kita belum ngantor.
Saya belum ngantor juga ini.
Dengan situasi COVID.
Oke, baik. Itu tadi.
Soal kasus yang kemudian Joko Chandra dan Jiwasraya.
Yang juga menurut Pak Mahfud.
Sebetulnya itu menjadi.
Capaian sebetulnya ya Pak ya di 10 bulan ataupun.
Satu tahun pemerintahan.
Iya. Oke, nah ini
Yang terbaru Pak Mahfud MD.
Kalau kita bicara soal.
Penegakan hukum juga ya atau
Terkait pembunuhan atau terbunuhnya.
Pendeta Yeremia Zanambani.
Sudah ada rilisnya Pak ini.
Informasi dan fakta fakta.
Yang Anda sampaikan.
Ini yang didapatkan tim di lapangan menunjukkan.
Dugaan keterlibatan oknum.
Aparat, Pak? Meskipun
Ada juga kemungkinan dilakukan oleh pihak ketiga.
Setelah rilis ini.
Setelah ada dugaan.
Keterlibatan oknum aparat.
Apalagi setelah ini, Pak? Apakah pemerintah kemudian
Berani membongkar siapa kemudian.
Bagaimana keterlibatan aparat di sana?
Dengan Polri. Tindak kejahatan.
Yang terjadi di Intan Jaya itu.
Dan dibawa ke pengadilan siapa pun.
Pelakunya. Dan kebetulan.
Memang ada oknum aparat.
Yang diduga, kita tidak.
Katakan yang telah melakukan.
Karena kalau telah melakukan itu.
Artinya produk hukum.
Ini kan hasil investigasi.
Ikut dalam pembunuhan.
Pendeta Jeremia itu.
Nah, kita berikan nama-namanya ke polisi.
Panglima gitu ya.
Agar itu diproses. Yang
Polisi itu proses hukum pidananya.
Yang ke Panglima TNI itu untuk.
Proses hukum administrasinya. Kamu
Kalau mau ada mutasi.
Kalau ada pemecatan.
Ada penggeseran dan sebagainya, itu kan sudah hukum administrasi.
Pidananya kita serahkan.
Dan sekarang rasanya sih sudah berjalan.
Mulai dibongkar, lalu.
Ada temuan-temuan waktu itu push.
Di dalam penyelidikan ini.
Kemudian kalau ada kasus itu lalu diserahkan. Silakan.
Proses hukum, silahkan proses hukum.
Kalau dulu Anda pernah tidak mendengar?
Nah, sekarang kita lakukan itu.
Banyak orang menyatakan.
Wah, itu kurang, ya sudah lah.
Pokoknya kita sudah melakukan itu.
Coba kalau Anda masih ingat ya.
Apa ada yang pernah melakukan seperti itu?
Di Papua pemerintah gitu selama ini.
Kan enggak, selalu saling tuding.
Kalau ada ini kemudian menjadi.
Agenda Komnas HAM kemudian menggantung-gantung.
Tidak jelas. Nah, kita bikin.
Investigasi sendiri sekarang.
Meskipun baik Pak Mahfud.
Bisa jadi ada kemungkinan bahwa.
Keterlibatan oknum aparat ini.
Tidak bergerak sendiri.
Artinya kan aparat umumnya bekerja atas
Atas komando dari atasnya lagi.
Atasnya lagi. Nah, itu bagaimana, Pak?
Nanti biar diperiksa.
Di kantor polisi, di proses.
Hukum itu kan bisa dibongkar.
Apakah dia bergerak.
Kalau istilah di dalam hukum.
Humaniter itu apakah
Itu bergerak secara terstruktur.
Sistematis dan masif.
Kalau bergerak sendiri.
Namanya kejahatan, kriminalitas.
Tapi kalau direncanakan oleh
Institusi atas perintah.
Atasan itu namanya pelanggaran.
Kadang-kala orang tidak paham nih.
Bedanya pelanggaran HAM dan kriminalitas.
Jadi begini, kalau
Kriminalitas itu pelanggaran HAM.
Juga, tapi dilakukan.
Tidak terstruktur, tidak.
Sistematis dan tidak masif. Kalau
Kejahatan HAM, pelanggaran.
HAM itu dilakukan.
Direncanakan oleh atasannya, disuruh.
Anak buahnya ditunjukkan.
Cara-caranya itu sistematis namanya.
Dan yang menjadi korban masif.
Misalnya satu kelompok etnis.
Atau suku apa, itu baru. Nah,
Kalau orang melakukan secara
Perorangan itu kriminal biasa.
Di hukum mana pun di dunia begitu. Oleh sebab itu.
Diserahkan ke polisi.
Dan ini prosesnya masih.
Masih berjalan ya, Pak?
Berjalan, Mas, masih.
Sudah mulailah polisi.
Kan sebelum kami mengumumkan.
Sebenarnya beberapa sudah mulai diperiksa.
Mulai diproses lah.
Di apa namanya, di kantor polisi.
Pak Mahfud MD terakhir.
Pak, kita bicara soal pilkada serentak, Pak.
Yang pemerintah tetap.
Menginginkan ini sesuai dengan jadwal.
Jalan terus nanti di bulan Desember.
Untuk pemilihannya. Sementara di
Sisi lain banyak sekali sejak.
Yang datang dari.
Kelompok masyarakat untuk.
Lebih baik menunda saja dengan berbagai.
Alasan terutama soal COVID-19 ini, Pak.
Apakah bisa menjamin Pak pemerintah bahwa
Penyelenggaraan pilkada ini bisa.
Aman-aman saja, bisa kemudian tidak.
Menimbulkan masalah baru, klaster baru.
Apalagi dilakukan di tengah pandemi COVID-19, Pak Mahfud.
Kalau melihat angka.
Sampai saat ini.
Protokol kesehatan sampai saat ini ya.
Itu dapat dikatakan.
Sangat kecil. Dulu orang kan khawatir.
Kalau ada pilkada ada kampanye.
Dangdutan, ada orang uyuk-uyukan.
Ini ternyata itu tidak ada.
Ada di situ tapi bukan kampanye.
Yang pilkada ini coba Anda catatnya.
Sekarang terlibat kampanye. Kenapa?
Nah, 9 provinsi itu kan.
Meskipun ada kabupaten.
Dan kotanya tidak ikut pilkada.
Dia ikut kampanye, kampanye gubernur.
Itu 309. Dengan 600.
Sudah berapa event kampanye.
Dikalikan 30 hari ini sebulan.
Dari ratusan ribu kampanye.
Ratusan ribu kegiatan.
Peristiwa-peristiwa pelanggaran.
Itu sudah termasuk.
Orang lupa pakai masker.
Boleh berkumpul maksimal 50 orang.
Ternyata yang hadir 53 gitu.
Itu sudah pelanggaran, itu pun jumlahnya.
Itu hanya sekitar 200.
Lebih sedikit gitu.
Selama sebulan ini.
Anda bayangkan dengan unjuk rasa.
Yang terjadi di luar.
Urusan kampanye gitu.
Yang terjadi di luar urusan kampanye.
Pilkada itu banyak sekali.
Sekarang jauh lebih banyak dari.
Pilkadanya. Nah, oleh sebab itu.
Kita insya Allah optimis.
Bulan 12 itu kita akan.
Pemungutan suara pilkada gitu.
Ada yang setuju, ada yang tidak setuju.
Tapi di antara setuju.
Dan tidak setuju itu kita.
Tentu harus mengambil keputusan.
Dan secara institusional keputusan itu.
Sudah dilakukan oleh lembaga yang berwenang.
KPU, Bawaslu sudah ketemu.
Dan sekarang sudah jalan.
Ya mudah-mudahan ya, mudah-mudahan.
Sampai dengan tanggal 9.
Semuanya berjalan seperti sekarang.
Saja, aman-aman. Kita malah lebih
Pusing sekarang mikirin protokol.
Kesehatan bukan yang
Di pilkada gitu. Yang pilkada hampir.
Tidak ada sesudah tanggal 23.
Nah, ya kecil-kecil aja ada.
Ada orang jogetan gitu.
Itu tidak pilkada.
Seperti bupati mana kemarin tuh.
Jogetan rame-rame tidak pakai.
Masker itu adalah.
Hari ulang tahun temannya.
Yang di Pasuruan itu juga begitu.
Polisi ikut, itu tidak ada.
Urusannya dengan pilkada. Yang pilkadanya.
Aman-aman aja karena tiap hari.
Jumat saya koordinasi bersama.
Menteri Dalam Negeri.
Indonesia kadang-kadang rapat.
Kita teleponnya langsung.
Bupati atau gubernur.
Yang misalnya di situ ada.
WhatsApp misalnya, lewat Twitter.
Ada telepon, segera diatasi gitu.
Nah, itu sekarang soal.
Pilkada itu. Mudah-mudahan.
Terus baik aja.
Baik, Pak Mahfud terakhir, kita yakin.
Dan tahu juga pasti.
Masih banyak Pak pekerjaan rumah pemerintah.
Terutama di bidang penegakan hukum.
Politik dan juga keamanan.
Di tahun tahun berikutnya pemerintahan.
Saja Pak kira-kira yang kemudian.
Hal-hal dari Anda yang ini.
Memang masih pekerja rumah masih harus banyak
Atau mungkin dievaluasi, kira-kira apa saja
Apa yang menjadi fokus ke depan, Pak Mahfud?
Satu, penegakan hukum.
Itu penegakan hukum bagi
Saya penting karena saya berpendapat.
Kalau urusan materi hukum, hukum.
Itu kan ada tiga ya, ada materi.
Hukum, legal substance, ada.
Struktur aparatnya lalu.
Legal culture, budaya hukumnya.
Kalau saya lihat isi hukum kita itu.
Kalau dilaksanakan dengan konsisten udah baik.
Nah, yang sekarang yang jadi masalah itu.
Aparat penegak hukumnya.
Oleh sebab itu, iya. Ya.
Sekarang adalah bagaimana.
Agar aparat penegak hukum itu bisa.
Jangan sampai kalau ada.
Langsung diproses. Kalau
Yang melapor Joni tidak.
Diproses. Nah, itu terus terang.
Masih menjadi catatan kami.
Kalau si ini diperlakukan.
Istimewa ini tidak. Kalau ini.
Dikesampingkan, yang itu dikedepankan.
Nah, yang ini lebih penting daripada.
Kita berbicara, mari kita.
Merubah undang-undang ini.
Sekarang pada legal structure.
Masalah kita ini pada legal structure kalau.
Pembangunan hukum itu ya.
Bukan pada legal substance.
Kalau substance saya sejak dulu.
Sudah bilang kalau legal substance.
Hukum kita tuh sudah baik.
Karena semua orang punya ide lalu.
Dijadikan undang-undang. Ada ide ini.
Bagus jadi undang-undang.
Ide itu lagi bagus, jadi undang-undang.
Nah, sekarang kok masih
Jelek karena yang buruk.
Aparat penegak hukumnya.
Nah kita sekarang, saya sekarang.
Sedang berpikir bagaimana ini.
Memperbaiki legal structure.
Ini kalau pada
Materinya saya sudahlah semua undang-undang.
Itu bagus lah kalau diikuti filosofinya.
Kalau saya. Baik.
Terakhir lagi singkat saja. Jadi kalau kemudian.
Dianggap satu tahun Jokowi Maruf Amin ini.
Dianggap gaduh, apa jawaban Anda, Pak?
Yang tidak apa-apa.
Kegaduhan politik itu bagian dari.
Tidak apa-apa. Kalau
Tidak gaduh malah sepi dibilang.
Negara otoriter membungkam.
Tidak apa-apa. Oke.
Baik, terima kasih banyak. Baik, Pak Mahfud MD.
Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan.
Terima kasih banyak Pak sudah berbagi dan.
Meluangkan waktu bersama kami di CNN Indonesia.
Pak. Kita akan tunggu.
Seperti apa pemerintah menyelesaikan pekerjaan-pekerjaan.
Rumah yang tadi juga sudah Pak Mahfud.
Mention dan juga.
Sampaikan. Terima kasih banyak, Pak.
Menko Polhukam. Renhat, ya.
Dan kami akan segera kembali.
Dengan sejumlah informasi lain tetap bersama kami di